Di kompetisi Liga 1 setelah diliburkan, Persib kembali menggelar latihan di lapangan Sidolig, Bandung.
Pelatih Bojan Hodak mengagendakan game internal untuk libur jeda internasional kualifikasi zona Asia Piala Dunia 2026.
Jajaran pelatih Persib Bandung mengubah jadwal latihan Nick Kuipers dan kolega di lapangan Sidolig Bandung selama bulan Ramadan.
Latihan ini tidak diperkuat Edo Febriansyah dan Marc Klok yang mendapat panggilan timnas Indonesia di ajang kualifikasi zona Asia Piala Dunia 2000.
Sang pelatih Bojan Hodak mengagendakan game internal sebagai persiapan melawan Bhayangkara FC. I don't think we will look for the opponent. We will have friendly match between
Ahmad Fadilah, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.